Sementara itu pengacara terdakwa Kuat Maruf Irwan Irawan menilai vonis yang diberikan hakim bukan sesuatu yang mengagetkan.
Mengingat terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi juga divonis melebihi tuntutan jaksa.
Tim kuasa hukum Kuat juga mengatakan akan mengajukan banding.
Ini hal yang sudah kita duga dalam artian.
Kemarin itu kan putusan Ibu Pece dan Pak Ferdi kan juga di atas daripada tuntutan.
Dan ini bukan sesuatu yang mengagetkan buat kami dalam artian bahwa dari fakta-fakta persidangan yang diambil menjadikan pertimbangan di putusan.
Itu khususnya Kuat ya, ini sesuatu yang sama sekali tidak tergambar dalam proses pembuktian.
Salah satu di antaranya yaitu kaitannya dengan adanya pertemuan antara Ibu PC, Ferdy Sambo dan
Kuat Ma'ruf yang seolah-olah itu terjadi dalam kurun waktu 3 menit.
Nah, dalam waktu 3 menit ini secara logika itu kan hal yang tidak mungkin.
Kenapa tidak mungkin? Karena itu kan waktu 3 menit itu dibutuhkan untuk naik ke lantai 3 pakai lift, kemudian turun juga dengan tangga.
Nah, dalam apakah waktu 3 menit ini cukup untuk Ibu Pece menjelaskan peristiwa di Magelang?
Kemudian Pak Ferdy dalam kondisi amarah, emosi, menanggapi dan kemudian mengatur skenario dan menyampaikannya ke Kuat Ma'ruf.
Itu hal yang tidak masuk akal.
Nah, hal seperti inilah saya kira akan kami menjadi bahan kami untuk dijadikan pertimbangan dalil-dalil kami pada saat menyampaikan banding nantinya.
Dan ini bukan hal yang final ya.
Ini adalah proses awal yang kemudian ada lanjutan upaya hukum lain seperti banding, kasasi, dan PK misalnya.
Nah, hal ini semua akan kami tempuh untuk membuktikan bahwa Kuat Ma'ruf ini bukan orang yang harus bertanggung jawab.
Bukan orang yang pantas ditempatkan sebagai terpidana.
Dalam perkara ini.